Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka bicara soal Prabowo.
Yang meminta Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono.
Gibran menyebut hal itu masih dibicarakan lagi.
Menurut Gibran, akan ada waktu untuk menentukan siapa yang dipilih.
Untuk menduduki jabatan menteri dan pejabat setingkat menteri sesuai kebutuhan.
Sebelumnya Presiden terpilih Prabowo Subianto.
Meminta Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono.